Sementara itu di Jawa Tengah, tim Densus 88 anti teror menggeledah rumah S terduga perakit bom panci di Bekasi.
Penggeledahan berlangsung Minggu siang di Desa Tunggulrejo, Kecamatan Jumantono, Karanganyar.
Tak hanya di rumah S, penggeledahan juga dilakukan di rumah mertuanya di kota Solo.
Dibantu tim Gegana Detasemen C Pelopor Satuan Brimob Polda Jawa Tengah serta tim Inafis Polres Karanganyar.
Tim Densus 88 anti teror menggeledah rumah S.
Petugas juga menggeledah rumah orang tua S yang berjarak sekitar 50 meter.
Di rumah orang tua S, petugas menyita 7 barang bukti, di antaranya senapan angin, sepatu lapangan, sejumlah buku dan CD, serta beberapa KTP.
Sementara di rumah S, petugas menyita 8 buah barang bukti seperti pakaian loreng dan satu jerigen bahan kimia.
Petugas belum bisa memastikan jenis bahan kimia yang disita itu.
Berdasarkan rilis Polri, S diduga berperan sebagai perakit bom panci.
Dari rumah pertama, dari hasil penggeledahan, berhasil dilakukan penyitaan terhadap 7 jenis barang bukti yang akan didalami oleh tim.
Dan di rumah yang kedua berhasil disita 8 jenis barang bukti yang nanti akan dilakukan pendalaman.
Penggeledahan juga dilakukan di rumah mertua NS.
Ia pernah tinggal di rumah mertuanya sekitar 2 tahun.
Masalah itu pihak keluarga dari pihak sini juga kurang mengerti.
Kelihatannya sudah orangnya itu tertutup.
Usai melakukan penggeledahan, istri dan anak NS dibawa aparat untuk dimintai keterangan.
Dari sini, petugas menyita sejumlah barang bukti berupa 5 kantong berisi dokumen dan sepucuk senapan angin.
Kepolisian menolak memberikan keterangan lebih lanjut terkait penggeledahan itu.
Tersangka lainnya ialah DYN, sang calon pengantin pembawa bom.
Ia pernah tinggal di Blok Jatiwaluya, Desa Bakunglor, Cirebon, Jawa Barat.
Di lingkungan tempat tinggalnya, DYN dikenal sebagai pribadi yang baik dan dekat dengan keluarga.
DYN ditangkap Sabtu sore di kontrakannya di Bintara Jaya 8 Bekasi.
Sebelum ditangkap, ia sempat mengirimkan kardus berisi pakaian dan surat wasiat untuk orang tuanya.
Namun, baik pakaian maupun surat wasiat itu tidak pernah sampai ke alamat tujuan.
Karena tim Densus menyita kardus tersebut dari kantor pos sesaat sebelum penangkapan.
Yosi Sesbania Gewap, CNN Indonesia.